Kalau boleh Eyang menyimpulkan, kedekatan Fadil dan Andara itu bisa menjadi suatu tindakan pelarian.
Atas rasa cemburu Fadil, apa yang kamu lakukan terhadap Taufan?
Sekarang, untung saja mereka cuma teman ngobrol.
Tapi bagaimana kalau hubungan mereka lebih dari itu?
Eyang cuma mau mengingatkan kamu, Mila.
Jadikan apa yang sudah terjadi ini.
Sebagai suatu pelajaran buat kamu.
Bisa-bisa perhatian kamu terhadap Taufan bisa memicu rasa marah Fadil pada kamu.
Akhirnya dia benar-benar berselingkuh dengan wanita lain.
Dan bisa jadi wanita lain itu mungkin Andara.
Eyang bukan mau menakut-nakuti kamu.
Tapi kalau kamu ingin rumah tangga kamu baik-baik saja.
Jadikan Fadil raja dalam kehidupan kamu.
Jadikan Fadil orang yang terpenting dalam hidup kamu.
Dan jadikan Fadil orang yang paling utama yang harus kamu perhatikan.
Lebih baik kamu alihkan semua perhatian kamu untuk Fadil, suami kamu.
Orang yang paling kamu cintai.
Jadilah istri yang bisa menenteramkan hati suami.

Iya, Eyang. Kamila.
Mengerti.
kamu mengerti mila
iya eang kamilah mengerti
iya eang kamilah mengerti
iya eang kamilah mengerti

Bantu aku rebut Cantik dari Edo.
Kamu mau jagain Kava, tapi kenapa kamu nggak mau ngurusin Cantik, Andre?
Kenapa sih Tante Indi selalu menganggap kalau Tante Ana itu jahat?
Padahal kan Tante Ana kayak gini supaya Tante Indi dan Ayah Edo itu nggak berantem lagi, Kava.
Supaya mereka tuh baikan.
Kenapa ya, Kava? Tante Indi malah menganggap Tante Ana itu jahat.
Kava, Mama udah datang tuh.
Yang kamu kangen nggak sama Mama?
Lagi seneng ya mainan sama Tante Ana ya?
Makasih ya, Ana, kamu udah bantuin aku untuk jagain Kava.
Ya udah, sekarang kan udah ada aku.
Mendingan biar aku aja yang jagain Kava.
Oh, ya udah Mila, kebetulan aku juga mau pergi.
Sekali lagi makasih ya kamu udah bantuin aku jagain Kava.
Ya udah, aku pergi dulu ya Mila ya. Assalamualaikum.
Eyang benar, pengorbanan Kak Fadil selama ini terhadap aku dan Kak Fa sudah begitu besar.
Seharusnya aku lebih menghargai Kak Fadil.
Kava sayang, sekarang Mama mau masak masakan yang spesial untuk Papa.
Papa kita yang terbaik di dunia, Papa Fadil.
Nah, Kava temenin Mama masak ya, sayang ya.

Ya udah, temenin Mama ya, sayang ya.
Bentar ya, sayang.
Ikan asam manisnya udah.
Sayurannya juga.
Udah. Oh iya, nasi gorengnya masih di dalam.
Nasi goreng.
Sekarang udah. Oh iya, perlengkapan yang
Sambal sama lilin. Nah, sayang, sekarang semuanya udah beres.
Mama tinggal nyiapin candlelight dinner di belakang.
Akhirnya aku bisa membicarakan apa yang harus kukatakan pada Kamila.

kamilah kamu harus berhati hati
Semoga saja sesudah ini hubungan Kamila dan Fadil semakin membaik.
Loh, kalian dari mana?
Kami dari rumah sakit, Bu.
Ngapain sih ke rumah sakit lagi? Pasti jenguk si Taufan itu, ya?
Tadi Laras cek kandungan, Bu.
Tapi akhirnya kita sekalian lihat Taufan.
Tuh kan, betul kan tebakan Ibu?
Haris, Laras, bisa nggak sih kalian nggak selalu sering ke rumah sakit?
Karena sikap kalian yang terlalu baik, terlalu perhatian sama dia.
Membuat dia itu jadi besar kepala.
Dan akhirnya dia berbuat seenak-enaknya.
Dan dia semakin kelewatan.
Ibu jadi nggak suka sama dia.
Riz, kok ibu jadi marah-marah gitu sih?
Begitulah, Ras.
Karena ibu nggak tahu apa-apa.
Semakin lama sandiwara ini berlangsung,
Semakin banyak pula kesalahpahaman yang akan terjadi.
Fadil, kok kamu masih di sini?
Loh, Fadil memang mau jagain Taufan, Ma?
Kamu lebih baik pulang aja, sayang. Biar Mama yang jaga Taufan di sini.
Nggak usah, Ma.
Biar Fadil aja yang menjaga Taufan.
Mama aja yang pulang aja, Ma.
Udah, Ma, beneran kok. Nggak apa-apa.
Ya udah, kalau gitu Mama pulang dulu ya.
Oh ya, Fadil.
Fadil, Mama minta tolong sama kamu.
Tolong kamu jangan lagi mengajak Kamila untuk menginap di sini.
Yang kemarin itu.
Itu yang terakhir.
Dan tolong jangan lagi ya.
Memangnya kenapa, Ma?
Udahlah Fadil, kamu nggak usah banyak tanya.
Karena Kamila itu kan lagi hamil muda.
Namanya orang hamil itu harus banyak istirahat.
Kalau nggak nanti terjadi apa-apa sama bayinya gimana?
Kamu mengerti kan?
Ya Allah, semoga dengan aku bersikap tegas seperti ini,
Mimpi buruk itu tidak terjadi lagi.
Ya udah Fadil, Tovan.
Mama pulang dulu ya.
Ana, kamu jangan terus-terusan ikutin maunya Indi.
Nanti kalau dia ngelunjak, dia akan nyuruh kamu terus.
Kamu jangan mau direpotin sama ini terus.
Mendingan Indi mau ngomong apa pun sama kamu.
Jangan kamu dengerin.
Dan tolong jangan dimasukin hati.
Pokoknya kalau ini memang sayang sama Cantik.
Suruh dia datang ke sini dan ketemu sama aku.
Dan kita selesaiin masalah kita.
Cantik itu bukan barang. Nah.
Dia nggak bisa dioper sana oper sini.
Selama dia masih nyuruh kamu.
Aku nggak akan pernah ngizinin dia untuk ketemu sama Cantik.
Bilang itu sama dia.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.